Bu ya, kita jadi nggak tega ngeliat dia seperti itu. Masa disisa terus? Yuk, Bu.
Ya Allah, berikanlah hamba kekuatan ya Allah, agar hamba selalu percaya oleh janjimu.
Selama aku berada di sini, hati aku jauh lebih tenang. Semua beban yang ada di dalam hidup aku.
Terasa hilang, Mbak. Rani! Rani! Mas Seto.
Ini ada apa? Diam kamu. Jangan kasar sama istri sendiri, Pak. Kali ini saya masih bisa bersabar.
Saya minta jangan ganggu keluarga saya. Istighfar, Pak. Istighfar. Mas, Mas, Pak, maaf, Pak.
Aku mau lembur, jangan ke mana-mana.
Langgar peraturanku. Mas, Mas mau lembur apa lagi sih, Mas? Masa setiap malam harus lembur? Banyak nanya.
Kamu. Memangnya kebutuhan kalian ini sedikit? Hah? Aku melakukan ini buat kamu.

Aku harus selesaiin masalah dengan istriku dulu dong.
Mas, udah deh, ceraiin dia aja.
Apalagi sih yang Mas harapin dari dia? Kan udah ada aku.
Tenang dong. Semua itu ada waktunya.
Kalau aku yang ceraiin dia, pasti akan ada harta gono gini.
Tapi kalau dia minta cerai, aku bisa usir dia.
Dan dia harus tinggalin rumah, ya kan?
Berarti semua harta Mas jadi milik Mas.
Tapi jangan lama-lama ya sayang. Aku kan udah gak sabar pengen jadi istri kamu.
Malam ini aku boleh nginep di kontrakan kamu kan?
Boleh. Itu yang Susi tunggu-tunggu.
Yuk. Ya Allah, jadikanlah diri hambamu yang senantiasa bersujud kepada Engkau, ya Allah.
Jadikanlah keindahan iman.
Yang selalu menyelimuti.
Hari-hari hamba, ya Allah.
Berikanlah hamba kekuatan, ya Allah.
Agar hamba bisa kuat menjalani kehidupan ini.
Sayang, ini kan masih malam, kok belum pada tidur?
Dimas nggak bisa tidur, Bu.
Nah, jangan juga, Bu.
Sayang, kalau kalian sebelum tidur berdoa.
Allah pasti menjaga kalian di saat kalian tidur.
Jadi nggak boleh takut.
Yaudah, sekarang kita ke kamar.
Oke?
Yuk.
Sekarang waktunya.
Ibu adalah ibu yang terbaik di dunia ini.
Ibu juga sayang banget.
Sama kalian berdua.
Karena kalian berdua adalah anugerah yang paling indah yang

Ibu nggak akan ada biarkan orang nyakitin.
ajeng dia sayang sama ibu

Ya, Bu, Adi juga sayang sama Ibu.
Ibu juga sayang banget sama kamu.
jangan lupa berdoa dulu ya
Ya. Oke deh.
Mudah-mudahan Mbak Ratih mau mengajari madrasah.
Iya, kami benar-benar membutuhkan bantuan Muti.
Maaf Pak Seto, saya ke sini hanya ingin memberitahu.
Bahwa ada madrasah yang butuh.

Dan saya dengar Mbak Ratih mau jadi guru.
Hei Ustadz, daripada ngajarin orang lain,
Mendingan ngajarin anak sendiri.
Mau gaji berapa juta?

Memang dari pihak yayasan belum ada ketetapan honor.
Ini tidak lebih untuk amal kita saja.
Apa? Amal?
Ini pasti kerjaan Ustadz ini aja mau ketemu istri saya.
Masya Allah, Pak Seto.
Jangan berprasangka buruk, Pak.
Sudah, sudah, sudah. Sekarang kalian pergi.
Jangan ajak kerja istri saya.
Kamu pikir aku ini suami yang bodoh?
Mas, Pak Ustadz niatnya.

Kamu benar-benar kepincut sama dia, kan?
Kamu lebih bela dia daripada suami kamu sendiri.

Ya Allah, si Ratih sudah disiksa lagi sama Seto.
Dasar laki-laki zolim, maunya menang sendiri.
Tega-teganya dia menyiksa si Ratih seperti itu.
Iya, kalau saya jadi si Ratih.

Mau minta cerai dari Seto.
Sejak dulu-dulu, amit-amit punya suami.
Pencemburu, kasar, pelit.
Apalagi sih yang dipertahankan?
Iya ya, Bu ya. Kita jadi nggak tega ngeliat dia seperti itu.
Masa disisa terus?
Ada apa ini di lehernya Mas Seto? Masya Allah, ada tanda merah di leher Mas Seto.
Ibu. Waalaikumsalam. Bu. Baru pada pulang ya? Iya, Bu. Bu, tahu nggak, Bu? Tadi Dimas ulangan matematika dapat nilai 10 lah, Bu.
Juga kamu. Aduh, anak ibu kok pinter-pinter banget sih. Tapi kalau anak pinter nggak boleh apa? Sombong! Betul, karena anak sombong tidak disukai sama Allah.
Yaudah, sekarang waktunya kalian sholat zuhur, habis itu kita makan ya.
Mas, kamu tuh jangan kasar dong sama anak-anak. Kan kasihan, mereka ketakutan, mereka tuh masih pada
Kecil. Eh, kamu itu jangan didik anak menjadi manja. Ayo pijit.